Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional, Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Selasa siang meluncurkan laporan Green Economy Index atau Indeks Ekonomi Hijau di Nusa Dua, Bali.
Indeks ekonomi hijau akan menjadi tolak ukur atau alat ukur tangible, representatif, dan akurat.
Untuk mengevaluasi capaian dan efektivitas transformasi ekonomi Indonesia menuju ekonomi hijau.
Ekonomi hijau menjadi salah satu strategi utama dalam transformasi ekonomi untuk mencapai visi Indonesia 2045.
Yang ditetapkan Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional, Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Strategi ini sekaligus untuk mencapai target net zero emission Indonesia pada tahun 2060 atau lebih cepat.
Untuk itu dibutuhkan laporan indeks standar pencapaian ekonomi hijau di Indonesia. Indonesia kini sudah
Memilikinya dengan diluncurkannya indeks ekonomi hijau tersebut.
Peluncuran laporan Green Economy Index atau Indeks Ekonomi Hijau Selasa siang.
Dilakukan Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional, Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Dalam rangkaian Third G20 Development Working Group Meeting yang digelar di Nusa Dua, Bali.
kementerian perencanaan pembangunan nasional badan perencanaan pembangunan nasional
Peluncuran Indeks Ekonomi Hijau ini dilakukan oleh Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Badan Perencanaan Pembangunan Nasional Suharso Monoarfa secara online.
Pentingnya peran pengukuran capaian ekonomi hijau ini agar dapat diketahui apa yang sudah dicapai Indonesia.
Termasuk apa saja yang belum bisa dicapai seperti perencanaan sebelumnya.
Prinsip utama ekonomi hijau adalah menciptakan pertumbuhan ekonomi.
Tinggi seiring mendorong kesejahteraan sosial dan menjaga kualitas daya dukung lingkungan.
Fokusnya pada peningkatan ekonomi hijau, pengelolaan aset dan infrastruktur yang berkelanjutan,
Serta memastikan transisi yang adil dan terjangkau dan memberdayakan sumber daya manusia.
Indonesia sendiri dalam pembangunan rendah karbon dan ekonomi hijau telah memulainya sejak tahun 2017.
Sebab dampak perubahan iklim terkini tidak hanya berpengaruh.
Pada level global, namun juga nasional.
Selain kesiapan sumber daya manusia dan teknologi,
Dibutuhkan dana yang besar untuk mewujudkan ekonomi hijau dan net zero emission.
Kita yang harus kita dorong ya, harus ada kontribusi dari dunia usaha.
Makanya kita nggak mendorong katakanlah dari fiskal, enggak.
Yang kita dorong itu adalah pertama adalah green investment-nya yang mau kita dorong.
Jadi pada saat bicara ekonomi hijau, ya investasi yang lebih hijau lagi ke depan yang menjadi kata kunci.
Nggak mungkin pakai fiskal kita sekedar hanya dari fiskal kita, ya bisa, fiskal ya hanya ngedorong aja, ngebantu.
tapi nggak akan bisa mencapai target itu semua

sebenarnya kita harus memiliki kekuatan untuk mencapai target itu semua
Untuk mewujudkan green economy hijau, DPR RI dari Komisi 4, Komisi 7, dan Komisi 11 juga memberikan dukungan.
Salah satunya tengah membahas rancangan undang-undang inisiatif DPR terkait energi baru dan energi terbarukan.
Sebab krisis yang mengancam masa depan bumi dan manusia di antaranya karena perubahan iklim, polusi, serta hilangnya keanekaragaman hayati.

Maka dari situlah dibutuhkannya proses politik.
Dan bisa disampaikan juga ya, parliamentarian yang memang mempunyai visi jangka panjang seperti ini, agar kebijakan-kebijakan seperti ini menjadi sebuah prioritas di dalam proses politik tersebut.
Di mana akhirnya ternyata ya kebijakan mengenai transisi energi ini, RUU Energi Baru dan Energi Terbarukan masuk di dalam Prolegnas tahun 2019.
masuk di dalam proyek nas dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh hingga tahun ini masuk
dan dari sini lah ini bentuk daripada proses politik tersebut
Dari sinilah ini bentuk daripada political process tersebut. Pada peningkatan kesadaran.
Sementara Global Green Growth Institute menyatakan sangat bangga bekerja sama dengan pemerintah Indonesia dalam program pertumbuhan hijau dan membantu mendukung semua indikator indeks ekonomi hijau ini.

Menunjukkan keseriusan Indonesia untuk menuju ke.
Ekonomi hijau, iaitu satu ekonomi yang
Inklusif, yang dengan pembangunan rendah karbon, yang mencegah deforestasi dan degradasi lahan gambut.
Dan yang meningkat investasi hijau juga untuk berakselerasi transformasi ke energi baru dan energi terbarukan.
Indeks ekonomi hijau ini menjadi alat ukur tangible, representatif, dan akurat untuk mengevaluasi capaian dan efektivitas transformasi ekonomi Indonesia menuju ekonomi hijau.
Indeks ekonomi hijau juga bertujuan menjaga arah capaian tujuan pembangunan jangka panjang.
Serta mempercepat penerapan program pembangunan rendah karbon dan ketahanan iklim.